Warga Cipinang Melayu terdampak banjir setelah Kali Sunter meluap sejak Sabtu dini hari.
Berdasarkan data tim SAR gabungan, terdapat 10 RW yang terendam banjir.
Salah satu lokasi pengungsian warga berada di Universitas Borobudur, Jakarta Timur.
Warga Cipinang Melayu terpaksa mengungsi setelah Kali Sunter yang berada di dekat permukiman mereka ini meluap pada Sabtu dini hari.
Warga mengungsi di beberapa titik posko yang telah disediakan oleh tim SAR gabungan.
Salah satunya ada di titik saya berada ini, yakni di posko pengungsian Universitas Borobudur.
Di sini ada warga dari 3 RW yang mengungsi dan sudah dibagi per RT tempat asal tempat tinggal mereka.
Dan bagi warga yang berada di pengungsian ini pun wajib menerapkan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Karena memang bencana banjir ini terjadi di tengah pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia.
Protokol kesehatan yakni mengenakan masker lalu menjaga jarak.
Serta selalu.
Mencuci tangan setiap akan melakukan kegiatan.
Namun sayangnya warga di sini masih belum sepenuhnya menerapkan protokol kesehatan, yakni menjaga jarak.
Selain itu, warga di sini membutuhkan bantuan seperti selimut dan juga perlengkapan bayi.
Karena pengungsi di sini tidak hanya orang dewasa saja.
Namun juga anak kecil, balita juga turut mengungsi di sini sehingga membutuhkan bantuan.
Seperti perlengkapan bayi dan juga selimut untuk mencegah dingin.
Karena pada malam hari ini juga berpotensi terjadi kembali hujan yang melanda ibu kota, tepatnya.
Lalu juga protokol kesehatan pencegahan COVID-19 ini juga diterapkan.
Dari petugas yang mengawasi langsung bertanggung jawab atas posko di Universitas Borobudur ini.
Yakni dengan menyediakan posko tes COVID swab antigen.
Di mana jika ada warga yang merasakan gejala COVID-19.
Maka warga bisa melakukan tes swab antigen yang disediakan oleh puskesmas, kecamatan, dan kelurahan setempat.
Inesa Yuniza, Ege Agung, Jakarta.